Saudara Kakor Lantas Polri, Irjen Pol A. Suhanan menyebut tidak ditemukan jejak pengereman di lokasi kecelakaan.
Meski demikian, polisi juga belum bisa menyimpulkan penyebab pasti kecelakaan karena masih menunggu hasil olah TKP.
Dalam olah TKP juga polisi juga akan memeriksa kelayakan kendaraan hingga akan mendatangkan ahli.
Error ya, semua kita proses.
kalau untuk hari ini olah tkp nya akan apa saja pak berarti yang dilakukan
Ini yang pertama di TKP, ya, TKP kita sedang berjalan nih proses untuk olah TKP.
Kemudian nanti pemeriksaan terhadap kendaraan, ya, baik itu dari kerusakannya.
Teknis tadi, teknis pengeremannya, perlampuannya, dan lain sebagainya.